Dalam waktu 1 kali 24 jam, Komisi Pemberantasan Korupsi telah menetapkan tiga tersangka dari kasus suap di Labuhan Batu, Sumatera Utara.
Penangkapan dilakukan di dua tempat, yakni Bandara Soekarno-Hatta dan Labuan Batu.
Secara bersamaan dengan penahanan Pangonal Harahap, Bupati Labuhan Batu di Jakarta.
KPK juga mengamankan barang bukti berupa bukti tarik transaksi tunai sejumlah 576 juta rupiah di Labuhan Batu.
Melalui konferensi pers yang disampaikan Wakil Ketua KPK Saud Situmorang dan juru bicara KPK Febri Diansyah.
Sempat terjadi pengejaran dengan menggunakan mobil terhadap UMR yang diduga sebagai perantara praktik korupsi.
UMR berhasil kabur dengan membawa barang bukti uang sejumlah 576 juta rupiah dan menempuh rute perkebunan sawit.
Dengan lolosnya UMR menguatkan dugaan KPK bahwa korupsi yang melibatkan perencanaan anggaran 2018.
Menggunakan modus baru untuk mengelabui KPK dalam memuluskan pemenuhan.
Uang suap dengan total 3 miliar rupiah kepada Bupati Labuhan Batu.
Membuat kode yang rumit untuk daftar proyek dan perusahaan mana yang mendapatkan jatah.
Kode ini merupakan kombinasi angka dan huruf yang jika dilihat secara kasat mata tidak akan terbaca sebagai sebuah daftar jatah dan fee proyek di Labuhan Batu.
Kedua, pihak penerima dan pemberi tidak berada di tempat.
Saat uang berpindah.
Yang ketiga, dalam kasus ini uang ditarik di jam kantor oleh pihak yang disuruh pemberi di sebuah bank.
Namun uang di dalam plastik kresek hitam tersebut dititipkan pada petugas bank.
Selang beberapa lama, pihak yang diutus menerima.
Kemudian mengambil uang tersebut.
Sementara itu, petugas Komisi Pemberantasan Korupsi.
Menyegel rumah dinas Bupati Labuhan Batu, Sumatera Utara.
Setelah melakukan operasi tangkap tangan.
Terlihat dua mobil penumpang memasuki rumah dinas bupati.
Yang dikawal Satuan Polisi Pamung Praja di Jalan WR Supratman, Rantau Prapat.
Tim KPK juga didampingi anggota Polres Labuhan Batu.
Saat menyegel rumah dinas Bupati Pangonal Harahap.
Tujuh petugas menyegel beberapa pintu ruangan di rumah dinas Bupati Labuhan Batu.
Tidak terlihat dokumen ataupun barang bukti yang disita oleh tim KPK.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu